Iya, sebenarnya malam itu aku ingin langsung kasih tahu ke kamu siapa Aldebaran yang sebenarnya.
Tapi keburu aku disekap sama Angga.
Jadi aku gagal untuk memberitahu kamu.
Tapi apa pun yang terjadi pasti juga akan kuungkap kok, Mas.
Ya, terima kasih.
Pasti ada jalan.
Burung setiap hari makan.
Masa Allah nggak akan memberikan rezeki ke kita?
Selama kita berusaha, pasti ada jalan.
Intinya papa nggak akan.
Lagi mau terima bantuan.
Atau fasilitas apa pun dari Al.
Nanti kita bicarakan dan bahas ini sama Al.
Sekalian kita ke rumahnya Al.
Kita ambil barang-barangnya Andin.
Akhirnya nyampe juga.
Itu pasti Elsa.
Yaudah kita bicara di luar ya, Mas.
Maaf, aku gak bisa izinin kamu masuk.
Karena aku gak mau ada kesalahpahaman.
Permisi Pak, di luar ada Pak Aldebaran Alfari ingin bertemu dengan Bapak.
Oh, suruh beliau masuk.
Selamat siang, Pak.
Terima kasih banyak.
Maaf mengganggu waktunya ya, Pak.
Oh iya, nggak apa-apa, silakan.
jadi begini pak

ya gitu lah
Beberapa hal yang harus gue urus.
Dan gue gak bisa cerita sekarang.
Jadi gini, Al.
Sebenarnya tuh besok gua kan ulang tahun.
Nah, gue rencana mau bikin party nih di Cafe Pandora.
Gue pengen besok lu datang jam 7 malam.
Duh, Al, please banget lo harus datang ya.
Ini kan gue telepon lo, gue undang secara khusus, secara langsung nih.
Lagian lo tau gak sih?
Kedatangan lo tuh bener-bener penting buat gue.
Ya kalau lo datang nih, gue bener-bener nganggep kayak.
Kehadiran sosok seorang Roy.
Ya udah gue usahain nanti ya.
Nah, gitu dong.
Gak masalah, 5 menit, 10 menit juga gak apa-apa.
Yang penting lu janji lu datang.
Oke, sekarang aku telepon Andin.
Ya enggak, HP-nya nggak aktif lagi.
Cewek, cewek kalau ngambek, handphonenya dibikin gak aktif, dimatiin langsung.
Iya juga sih.
Itu. Kagak, maksudnya lu begitu juga enggak?
Lagi ngambek nih, handphonenya dimatiin tau-tau.
Apaan sih kamu?
Ya enggak lah.
Yaudah aku pergi duluan ya.
Oke, gue antar.
Aku bisa sendiri kok.
Soalnya mau ke toko buku dulu.
Michi, Michi gak pernah berubah dari dulu sampai sekarang, kaku.
iya sebenernya gitu ya
Malam itu aku ingin langsung kasih tahu ke kamu.
Siapa Aldebaran yang sebenarnya.
Tapi keburu aku disekap sama Angga.
Jadi aku gagal untuk memberitahu kamu.
Tapi apa pun yang terjadi pasti juga akan keungkap kok, Mas.
Ya, terima kasih kalau misalkan kamu sudah mau mengasih tahu aku tentang keburukan Mas Al.
Tapi aku rasa cukup ya, Mas.
Tolong jangan ganggu urusan rumah tangga aku sama Mas Al.
Mendingan kita urus aja rumah tangga kita masing-masing.
Dan untuk masalah ini biarkan aku sama Mas Al yang mengambil keputusan apa pun itu.
Aku minta kamu tolong jangan ganggu.
Dan tolong jaga perasaan Elsa.

Apa jangan-jangan dia ketemu sama Mbak Andin?
Bisa-bisa Nino malah balik marah.
Gue gak boleh kebawa emosi.
Mending gue tunggu Nino bener-bener pergi.
Dan gue temuin Mbak Andin.
Gak usah, Mbak. Makasih.
Nino tadi ke sini kan?
Dia paling cuma mau ngasih tahu ke Mbak apa yang udah Mas Al perbuat.
Dia gak berusaha deketin lo lagi kan?
Tolong kamu jangan khawatir.
Apa pun yang terjadi dalam rumah tangga Mbak.
Mbak sama sekali nggak pernah terbesit untuk kebalikan sama Mas Nino.
Karena Mbak bener-bener udah tutup buku masa lalu Mbak.